Calon penumpang pesawat wajib menunjukkan hasil tes PCR negatif COVID-19.
Sebagai syarat perjalanan transportasi udara.
Tes PCR harus dilakukan maksimal 2 kali 24 jam sebelum keberangkatan.
Kebijakan ini mengacu kepada instruksi Mendagri, Satgas COVID-19.
Dan Peraturan Menteri Perhubungan terbaru tentang pembatasan pemberlakuan kegiatan masyarakat.
Meski demikian, pihak pengelola Bandara Soekarno-Hatta masih memberikan masa transisi dan sosialisasi terhadap aturan baru ini.
Di masa transisi yang berlaku hingga 24 Oktober mendatang,
Calon penumpang pesawat masih diperbolehkan menggunakan hasil tes antigen.
1 kali 24 jam. Kurang setuju sih, soalnya beritanya itu mendadak gitu.
Kalau mau juga seenggaknya diberitahu dari jauh-jauh hari, jangan langsung kayak keluarin berita hari itu juga.
Atau besoknya tuh harus sudah berlaku gitu karena.
Kan yang udah beli tiket jauh-jauh hari kan jadi sayang gitu ya tiketnya atau nggak sempat PCR gitu.
Karena kan PCR juga keluar hasilnya juga lama ya, tidak secepat antigen.
Aturan baru lainnya adalah anak-anak di bawah usia 12 tahun juga sudah diizinkan menumpang pesawat.
Dengan catatan sudah melakukan tes RT-PCR.
Serta menunjukkan hasil negatif kepada petugas di bandara.
Anak-anak usia di bawah 12 tahun.
Sudah bisa naik pesawat dan memang harus melakukan tes PCR.
Sesuai dengan daerah persyaratan di daerahnya masing-masing.
Orang tua juga harus mendampingi dan memastikan anak dalam kondisi sehat.
Tim Liputan CNN Indonesia.